Modus ganjal anjungan tunai mandiri di Mojokerto kembali ditemukan.
Dua buah mesin ATM milik Bank Negara.
Kedapatan diganjal logam di bagian jalan keluarnya uang.
Alat ganjal ini ditemukan oleh seorang nasabah yang curiga dengan kondisi ATM.
Dua mesin ATM yang ditemukan diganjal, yaitu mesin ATM BRI di sebuah minimarket.
Desa Kedung Maling, Kecamatan Soko, Kabupaten Mojokerto.
Dan mesin ATM Bank Mandiri di Jalan Majapahit Selatan, Kota Mojokerto.
Alat ganjal berupa logam yang mirip tanda keluarnya uang ditemukan salah satu nasabah saat mengambil uang.
Curiga karena uangnya tidak keluar, nasabah tersebut memeriksa mesin.
Dan menemukan lempengan logam menutup jalan keluarnya uang.
Hal yang sama juga ditemukan di mesin ATM Bank BRI di sebuah minimarket.
Di Desa Kedung Maling, Kecamatan Soko, Kabupaten Mojokerto.
Pihak kepolisian Polres Mojokerto yang mendapat laporan langsung memeriksa tempat kejadian perkara.
Dan menemukan alat ganjal lempengan logam tersebut.
Meski demikian, belum ada satupun nasabah yang melapor ke kepolisian.
Polisi masih memeriksa saksi mata dan memeriksa CCTV ATM kedua bank. Penyelidikan sudah mengecek ke TKP ya.
Dan kita lihat nanti untuk perkembangannya, kita lihat dari.
Apa ada CCTV ya, lalu juga keterangan saksi dan lain-lain itu akan kita tarik semuanya. Sebelumnya.
Modus ganjal ditemukan di salah satu ATM Bank Mandiri di Jalan Raden Wijaya, Kota Mojokerto.
Bahkan aksi pelaku terekam CCTV mesin ATM Bank Mandiri.